Sebuah ledakan terjadi di stadion sepak bola di Irak.
Bom bunuh diri ini menewaskan 25 orang penonton dan puluhan lainnya terluka.
Video amatir yang berhasil direkam oleh Muhammad Kafaji ini menunjukkan
Situasi kericuhan penonton yang berhamburan mencari pintu keluar.
Di sebuah stadion sepak bola di Irak Jumat kemarin.
Otoritas tempat mengatakan sedikitnya 25 orang meninggal dan puluhan orang terluka akibat ledakan.
Kejadian ini terjadi di Provinsi Babil, 50 km selatan Baghdad.
ISIS mengklaim bertanggung jawab atas insiden bunuh diri tersebut.